Mahkamah Konstitusi menolak gugatan caleg DPD Nusa Tenggara Barat Farouk Muhammad yang menggugat rekannya sesama caleg Evi Apitamaya.
Permohonan tersebut ditolak untuk tudingan mengedit foto secara tak wajar.
Dalam putusannya, Ketua MK Anwar Usman menyatakan gugatan tersebut tak jelas dan tak relevan dengan perolehan suara Farouk.
Mahkamah menyatakan pengeditan pas foto di luar batas wajar itu seharusnya dilaporkan ke Bawaslu, bukan perkara sengketa pemilihan legislatif.
Namun dari keterangan Bawaslu tak pernah ada laporan maupun keberatan dari masyarakat terkait keberadaan foto tersebut.
Mahkamah juga menyatakan sulit mengukur relevansi dan pengaruh foto tersebut dengan tingkat keterpilihan Evi.
Hakim juga menolak gugatan Farouk terkait penggunaan lambang DPD yang digunakan Evi pada spanduknya.
Dan pihak terkait 2 dalam pokok permohonan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.